Calon Presiden Prabowo Subianto dan cawapresnya Sandiaga Uno mengunjungi kediaman Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Prabowo mengungkapkan ini merupakan kunjungan dalam rangka silaturahmi sekaligus meminta restu maju sebagai kontestan Pilpres 2019.
Bakal Capres Prabowo Subianto datang di rumah dinas Jusuf Kalla di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat, Kamis pukul 19.45 waktu Indonesia Barat.
Prabowo tiba didampingi Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani, sedangkan Sandiaga Uno menyusul Prabowo yang tiba lebih dulu di rumah dinas Wapres.
Mereka pun melakukan pertemuan tertutup sekitar 1 jam.
Usai pertemuan, Prabowo mengaku kedatangannya merupakan kunjungan persahabatan sekaligus permohonan restu kepada Jusuf Kalla terkait pencalonannya sebagai capres-cawapres.
Ketua Umum Gerindra ini mengungkapkan bahwa dirinya dengan JK memiliki hubungan baik cukup lama.
Bahkan setelah menemui JK, ia dan Sandiaga akan berkunjung ke Presiden Joko Widodo.
Calon presiden dan calon wakil presiden dalam pemilihan yang akan datang sesuai dengan adat istiadat kita, bangsa Indonesia, yang muda datang kepada yang lebih senior untuk sowan, untuk mohon restu, kita akan melaksanakan suatu pekerjaan untuk rakyat kita.
Jadi demikian, saya juga pada saatnya ya kita juga akan minta waktu ke Pak Jokowi.
Kita tetap ingin melaksanakan demokrasi yang dewasa, yang
Yang baik, yang santun, supaya demokrasi kita kelihatan sangat matang.
Ditambahkan Prabowo, kunjungan ke pesaingnya dalam Pilpres 2019 itu juga terkait dengan majunya sebagai capres-cawapres.
Sementara, Jusuf Kalla mengatakan pertemuan tersebut membicarakan soal pemilu yang baik dan demokratis.
Sebagai wakil presiden, JK tetap akan berada di tengah dan menjaga hubungan dengan kedua kandidat.
Kita itu hanya bersaing kalau menang 5 tahun.
Tapi persahabatan puluhan tahun.
Jadi tidak boleh putus hanya karena masalah 5 tahun.
Jadi tadi kita berbicara tentang bagaimana pemilu yang baik, yang jujur, yang adil, dan demokratis.
Nah, itu yang kita bahas.
Saya ini sebagai wapres harus berada di semua pihak. Tidak.
Untuk diketahui, Prabowo menjadi pesaing JK pada Pilpres 2009 dan 2014.
Nantinya di Pilpres 2019, JK yang merupakan politikus Partai Golkar juga diketahui telah masuk dalam tim pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Eko Ardi, CNN Indonesia.